Mbak, tukang ojeknya pada ke mana, Mbak?
Gue tukang ojek. Oh, Mbak ngojek. Kenapa? Gak apa-apa, bagus kalau begitu.
Ayo Mbak, anterin saya ke gang 8.
Katanya tadi ngojek. Gua ngojek tapi khusus cewek.
Terus saya harus gimana, Mbak? Tunggu tukang ojek lain aja.
Aduh, maaf Bang. Boleh tunggu sebentar?
Apa? Saya mau ngambil uang dulu. Iya. Sebentar ya, Bang. Iya.
Mbak, tukang ojeknya masih lama ya?
Datangnya ya? Ya kalau ngantrinya jauh ya lama lah. Terus saya
Tunggu aja.
Belum ada kembaliannya, Mbak.
Ya tukar dulu aja.
Mbak aja tuh yang nuker.
Emangnya emak nggak ada uang kecil?
Gak apa-apa deh, kurang juga.
Ya udah, sebentar ya, Bang.
Nih uang Mbak.
Kok ada permennya?
Tukang ketoprak ke mana, Bang?
Beli bubur aja ya.
Gak mau ah.
Saya maunya ketoprak.
Mau ke mana lu?
Kapan lo mulai narik lagi?
Gue belum kepikiran buat ngojek lagi.
Sampai kapan, Jack?
gak tau pur
Masya Allah, Neng.
Kalau nyetopnya jangan ngedadak atuh.
Mau saya antar?
Makanya saya nyetopin abang kan mau minta anterin kerja.
pernah ga mau menunggu
Iya.
Lu masih belum ngojek, Jak?
Sama aja kayak si Pur.
Lo masih belum ngojek, Jak?
Jadi kapan lo mulai ngojek lagi?
Nggak tahu, Pak Ji.
Kalau lu belum siap ngojek.
Ya udah, kagak usah dulu.
Gue lupa ya.
Kasian kenapa, Pur?
Kalau dia nggak ngojek terus.
Dari mana dia dapat duit?
Saya nggak tahu, Pur.
Di rumah pasti sering diomelin sama emak.
Saya nggak tahu, Pur.
Kalau dia nggak ada duit.
Lama-lama bisa diusir.
Dari rumahnya emak.
Saya nggak tahu, Pur.
Jawaban lu gak tahu mulu.
Saya nggak tahu, Pur.
Nggak tahu juga. Saya nggak tahu, Bu.
Sama. Bur.
Alamat ini di mana ya?
Nih, ujung jalan ini belok kiri.
Ntar Mas cari aja nomornya ya.
Mas, kagak beli bubur dulu?
Bang.
Bye.
mas kagak beli bubur dulu
Olo olo lagi sibuk sendiri, Pak Ji.
Iya, kebeneran di lo dateng.
Bukan mau dititipin warung atuh.
Iya, gue pengen beli terigu.
Lo kalau mau ngopi bikin aja sendiri.
Mendingan Mbak milih aja.
Mau diantar sama tukang ojek laki-laki.
Apa tukang ojek perempuan?
Saya mau diantar abang aja deh.
Kenapa dia?
Kalau saya pilih Mas atau Mbak, nanti ada yang iri.
Mendingan saya sama abang aja.
Rezeki anak Pak Odi.
pihak pihak pak wadih
Lah, Pak Haji kan udah punya warung.
Ngapain masih ke warung orang?
Elo elo Pak Haji ke warung beli tepung.
Pak Odi yang jaga.
Loh, iya atuh, kamu tinggal pesen, maunya apa? Ya. Stop, stop, stop, stop. Sini. Ya. Makasih. Ya. Tadi kenapa, Bang? Ah, biasa itu mah, Neng. Oh, emang biasa kayak gitu? Enggak.
Juga. Tadi katanya biasa. Ah, gimana ngejelasinnya ya? Ah, pokoknya nggak apa-apa, Neng. Ya udah deh, nggak usah.
Jelasin. Olo, olo Pak Haji, kok lama-lama teuing sih? Iya, warungnya penuh deh. Maaf ya.
Pak Odi, udah 2 hari ini saya mondar mandir ke kamar mandi terus. Terus udah gitu perut saya mulutnya kagak.
Hilang-hilang. Ulu ulu toh, berarti kemarin kamu makan yang pedes-pedes ya? Iya, kemarin saya makan.
Lontong sayur, pecel, sama karedok. Iya. Gua tadi denger juga lu mulus-mulus sama BAB.
Terus itu namanya diare. Iya nih, Pak Haji.
Mau ke mana, Bang? Mau pulang. Udah habis buburnya, Bang? Belum. Kalau belum kenapa pulang? Udah sore, sepi, kagak ada yang beli.